Ya, terkait dengan polemik pasal tipikor di RKUHP ini, kami akan membahasnya malam hari ini bersama dengan
Eni Nurbaningsih yang merupakan Kepala BPHN dari Kemenkumham. Selamat malam Bu Eni.
Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Miko Ginting, peneliti dari PSHK. Bang Miko, apa kabar?
Dan kemudian ada Rasamala Aritonang yang merupakan Kepala Perancangan Peraturan dan Produk Hukum KPK.
Selamat malam, Bang Rasamala.
Terima kasih sudah hadir di studio Prime News.
Jadi KPK ini mengirim surat yang poinnya intinya apa kepada presiden?
Jadi kami sudah mengirimkan 5 surat kepada Presiden, kepada tim di Kemenkumham, tim pemerintah, dan kepada panja DPR.
Poinnya ada dua keberatan yang kami sampaikan.
Pertama terkait kekhawatiran hilangnya kewenangan KPK sehubungan dengan dimasukkannya delik korupsi ke dalam RKUHP.
Yang kedua, turunnya kualitas upaya pemberantasan korupsi secara umum.
Ini berkaitan dengan beberapa poin terkait.
Apa namanya, penurunan kualitas delik atau kualitas hukuman sanksi yang dimuat di dalam KUHP.
Apabila kita bandingkan dengan undang-undang tipikor hari ini.
Kami menyebut beberapa contoh terkait dengan itu.
Yang pertama misalnya, kalau hari ini kita membaca dengan cermat undang-undang Tipikor.
Maka membantu melakukan, mencoba melakukan korupsi atau bermufakat jahat saja sudah dihukum sama seperti pelaku kejahatan korupsi.
Tapi di Undang-Undang RKUHP.
Ada pengurangan sepertiga terhadap percobaan pembantuan.
Seperti pidana umum berarti ini ya? Iya.
Kemudian terkait dengan misalnya di RKUHP dikenal hukuman kumulatif dengan ketentuan pengurangan setengah.
Kalau digunakan hukuman penjara maksimal, denda maksimal, maka hanya bisa dikenakan setengahnya masing-masing.
Di Tipikor hari ini, undang-undang Tipikor hari ini.
Yang existing.
Yang existing sekarang itu semua bisa dikenakan yang paling maksimal.
Misalnya, pasal 2 ditentukan bahwa maksimal 20 tahun dengan denda maksimal 1 miliar.
Sedangkan di RKUHP maka denda yang bisa dikenakan hanya 500 juta.
Maksimal hukuman penjaranya nanti 10 tahun maksimal.
Itu salah satu sistem yang ada di RKUHP nantinya yang akan terkena juga kalau kemudian delik korupsi masuk ke dalam.
Itu contohnya dari turunnya kualitas pemberantasan korupsi begitu ya?
Kalau soal contoh dari kehilangan kewenangan KPK yang mana ini?
Terkait dengan kewenangan kelembagaan KPK.
Undang Undang KPK menyebutkan bahwa KPK hanya berwenang menangani perkara tindak pidana korupsi.
Berdasarkan Undang-Undang 3199 dan Undang-Undang 20 tahun 2002.
Itu Undang-Undang Tipikor.
Kalau pasal-pasal kejahatan korupsinya diambil alih, dicabut, masuk ke dalam KUHP.
Maka pertanyaannya tentu kita akan berdebat apakah KPK masih berwenang atau tidak.
Perdebatan ini akan jadi proses panjang dan cenderung akan mengganggu penegakan hukum yang butuh satu kepastian hukum yang lebih jelas.
Jadi akan tersedot pada perdebatan KPK bisa masuk nggak, KPK bisa masuk nggak?
Pak Bambang mungkin bisa melemparkan saja ya kalau nanti ada keberatan silakan judicial review.
Tapi persoalan penegakan hukum tidak sesederhana itu.
Apalagi ini bicara pidana, ada sanksi penjara, ada denda, dan punya dampak yang sangat luas bagi masyarakat.
Saya pikir pemerintah bisa mempertimbangkan kembali.
Artinya lebih sederhana sebenarnya untuk meninggalkan saja tindak pidana khusus.
Dan kemudian bisa lanjut untuk membahas tindak pidana umum yang sudah ada di KUHP.
Karena tindak pidana khusus korupsi itu sudah diatur sendiri ya?
Iya, saya pikir itu lebih sederhana.
Dan hari ini juga semua saya pikir pakar hukum juga masih menganggap bahwa undang-undang khusus hari ini juga bagian dari hukum pidana.
Karena ada ketentuan yang menjembatani di KUHP kita hari ini bahwa tindak pidana khusus berlaku sebagai bagian dari KUHP hari ini.
Tanpa harus mencabut dan memasukkan ke dalam KUHP.
Tim pembahas ini ada Bu Eni. Surat ini sudah diterima belum, Bu?
Baik, terima kasih.
Menjawab apa yang menjadi kekhawatirannya dua hal.
Sudah pasti karena saya ketua panjanya dari pemerintah.
Jadi pertama begini, saya berterima kasih sekali terhadap sekian banyak masukan.
Tidak hanya masukan dari KPK, masukan dari teman-teman koalisi masyarakat sipil, termasuk dari ICJR, itu luar biasa masukannya, termasuk Komnas HAM.
Jadi semua masukan itu tidak kemudian kami biarkan begitu saja.
Tetapi semua masukan itu kami perhatikan, kami kemudian diskusikan bersama dengan tim yang ada di pemerintah maupun kemudian mengundang stakeholders terkait di situ.
Intinya di situ satu. Jadi ini menunjukkan sekali lagi bahwa pembahasan rancangan KUHP ini atau kita sebut dengan hukum pidana itu tidak pernah namanya tertutup, tidak transparan sama sekali.
KPK ini sekali lagi adalah anggota tim dari KUHP ini. Anggota tim tetap dia bahkan gitu. Kadang-kadang nggak pernah datang malahan gitu ya.
Jadi begini, terkait dengan apa yang dirisaukan oleh Mas Mala tadi, mungkin iya pada tahap awal ketika itu draftnya masih 2000.
Mungkin iya, karena di situ dimasukkan hampir banyak sekali ketentuan-ketentuan pidana khusus.
Saya perlu meluruskan terlebih dahulu, mengapa di dalam KUHP yang sekarang ini kan ada dua buku.
Buku satu itu bicara pedoman, guidance-nya bagi para penegak hukum. Kemudian buku kedua itu bicara mengenai pemidanaannya di situ.
Dalam kemudian buku 2 itu kami memasukkan yang namanya tindak pidana khusus. Tindak pidana khusus tidak hanya bicara tipikor.
Tindak pidana khusus itu ada di dalamnya mengenai.
HAM berat, ya, kemudian terorisme, perdagangan orang, termasuk narkotika.
Terorisme juga masuk di situ.
Masuk. Yang dimasukkan tuh hanya core crime saja sekarang ini.
Jadi core crime-nya itu kenapa? Karena ini adalah bridging-nya menuju kepada undang-undang kekhususan masing-masing.
Pada masing-masing. Dan ini kami harus menentukan di sini karena ini bicara konstitusinya hukum pidana.
Mas Miko juga berapa kali kami diskusi ya, bahwa kalau kita bicara konstitusi hukum pidana, kita harus menentukan.
Mana sih sebetulnya.
Yang merupakan tindak pidana khusus di republik kita ini.
Karena yang namanya ketentuan pidana itu setelah kami himpun itu 200 lebih ketentuan pidana.
Paling banyak memang pidana administratif di situ ya.
Kemudian mana yang kita akan sepakati sebagai tindak pidana khusus.
Apa cirinya, kekhasannya, kekhususannya apa di situ?
Satu, itu harus ada, satu kita lihat dampak viktimisasinya yang luar biasa.
Sifat malpersenya juga begitu rupa. Kemudian dia punya hukum acara sendiri, kelembagaan tersendiri.
Dan ini kemudian didukung dengan konvensi internasional ya.
Dan kita juga melihat ini adalah bagian dari transnasional yang sudah terorganisasi.
Sedemikian rupa seperti juga.
itu salah satu cara ciri yang masuk ke dalam
Ciri-ciri yang kita kemudian tentukan sehingga muncullah lima tadi di situ sebagai tindak pidana.
Jadi dia hanya tipikor saja sebetulnya.
Kemudian yang berikutnya yang perlu saya klarifikasi di sini bahwa kalau bicara pelemahan, ya, saya perlu menegaskan bahwa tidak ada satupun bunyi.
Kata apa pun yang bicara mengenai kewenangannya diambil dari KPK.
Kalau kita bicara pelemahan pasti kita bicara kewenangan.
Dari bahasa hukum begitu. Tidak ada satupun yang bicara mengenai kewenangan yang diambil.
Karena apa? Karena di dalam ketentuan ini kan kita bicara pembentukan norma.
Ya, dalam sebuah legal drafting ya. Di situ ada yang namanya ketentuan peralihan.
Ketentuan peralihan itu sesuatu yang pasti harus disepakati.
Karena ini adalah sebuah kondisi di mana kita ada ketentuan hukum yang baru, kemudian ada yang lama.
Ya, di sinilah kemudian dalam pasal 729, ini saya perlu bacakan supaya tidak ada yang salah di situ.
Bahwa pada saat undang-undang ini mulai berlaku, ketentuan bab tentang tindak pidana khusus dalam undang-undang ini tetap dilaksanakan.
Berdasarkan kewenangan lembaga yang telah diatur dalam undang-undang masing-masing.
Jadi yang Anda maksud bridging tadi nih, kekhususan.
Menuju kekhususannya. Kalau
Terorisme misalnya ke BNPT.
Dong. Jadi ada BNPT, ada BNN, ada kemudian KPK.
Ya, ini sudah diakui kelembagaannya begitu.
Kemudian kalau kita kemudian melihat ini ada lagi, kita juga tidak bisa menghilangkan kecuali kalau undang-undang tipikor yang diganti ya.
Dalam Undang-Undang Tipikor itu khususnya pasal.
Kemudian dalam Undang-Undang KPK pasal 1 angka 1 yang disebut dengan tindak pidana korupsi.
Adalah tindak pidana yang diatur dalam undang-undang.

Oh, 2001.
Terus di situlah yang namanya tindak pidana korupsi.
Jadi nggak ada yang diambil.
Oh, hanya persoalannya adalah yang didiskusikan, saya perlu panjang sedikit.
Nanti akan bisa dijawab bergantian ya.
Jadi gini, yang dipersoalkan itu kenapa sih kemudian kok yang terkait dengan pemidanaannya kesannya kok apa namanya.
Menurun gitu ya.
Memang saya perlu menyampaikan juga.
Soal turunnya kualitas ya.
Kalau kualitas enggak, kita nggak bicara di situ ya.
Kenapa kemudian ada usulan misalnya, kemudian yang tadinya 3 sampai 20 tahun kemudian menjadi 2 sampai 15 tahun.
Itu usulannya begitu.
Karena begini, sampai hari ini kita Indonesia sudah 73 tahun merdeka, kita nggak punya yang namanya standarisasi pemidanaan.
Mas Miko juga berapa kali kita diskusi ya, mau pakai pola yang mana kita memidanakan seseorang.
Kadang-kadang ya kayaknya politik hukum kita tuh.
itu suka sama suka sukanya aja gitu loh
Merumuskan berapa sih, apakah sekian dendanya atau kemudian pemidananya sekian, apakah kemudian perlu ada yang namanya minimum khusus, itu nggak ada kejelasan sama sekali.
Inilah yang kemudian kami buat standarisasi.
Standarisasi mengenai pola pemidanaan.
Nah, ketika dibuat pola pemidanaan itu, ini kami juga merucut kepada konsep.
Jadi KUHP itu punya satu konsep yang memberikan kepastian bagi kita semua.
Karena kita bicara KUHP kan bicara kita semua loh ya.
Di situlah kemudian kita menyebutkan bahwa yang namanya.
Pemidanaan itu adalah pidana waktu tertentu.
Pidana waktu tertentu sudah disepakati 15 tahun.
Tahun dulu pidana waktu tertentu.
Kemudian pemberatannya jadi 20 tahun.
Kecuali kalau dia tiba-tiba 20 tahun itu biasanya karena di dalam KUHP juga rumusan kami sebutkan itu gradasi dari dia seumur hidup atau pidana mati.
Karena masa percobaan.
Jadi memang tadi saya sampaikan di forum DPR bahwa kita perlu memikirkan mengenai.
Sanksi pidana ini.
Karena kalau kita kembali kepada konsep yang sudah kita sepakati mengenai pidana waktu tertentu adalah 15 tahun.
Bagaimana dengan kemudian misalnya contohnya adalah tipikor.
Tipikor yang sudah 20 tahun.
Kalau terorisme sih nggak ada masalah karena dia sudah jadi undang-undang gitu loh.
Yang kemarin itu 20 tahun.
Tapi nanti dalam apa namanya ketentuan pelayanan akan kami buat penyesuaian juga untuk hal itu.
Ya, jadi ini menjadi bahan karena tipikornya tidak segera dilakukan proses apa namanya.
Pembahasan revisinya gitu loh.
Kalau sudah direvisi sih nggak ada masalah gitu loh.
Bisa penyesuaian lebih atau bisa kita lakukan pada saat kita menetapkan.
Terlebih dahulu ya.
Bu Eni, nanti akan kita dengarkan juga nanti pendapat dari Bang Miko Ginting.
Prime News akan segera kembali.
Soal polemik pasal tipikor di RKUHP ini, sekarang saya minta catatan dari Bang Miko Ginting dari PSHK.
Ya, pertama memang selain soal materi muatan ya, tapi juga penting soal pelibatan semua stakeholder yang nantinya akan terdampak dari rancangan KUHP ini yang akan diberlakukan jadi KUHP gitu.
Ada KPK secara kelembagaan ya, kemudian juga ada kepolisian, kejaksaan, dan seterusnya.
Saya kira memang pelibatan secara optimal itu menjadi penting sekali.
Sehingga memang nanti ini tidak hanya bicara soal efektivitas dalam praktik, tapi juga soal legitimasi dan merasa memiliki bahwa KUHP ini memang KUHP hasil usaha bersama.
Itu yang pertama, jadi soal pelibatannya dulu.
Saya kira dan itu saya kira harus tuntas sebelum ini disahkan.
Jadi kalau dibilang ada kado terindah gitu ya, kita ingin cepat dan sebagainya, saya kira itu bahasa-bahasa publik saja gitu.
Tapi dalam pembahasan seharusnya saya kira memang yang dikedepankan kualitas tanpa kemudian ingin buru-buru.
Itu jadi penting satu.
Memang begini, kalau kita bicara soal perdebatan ini kan akar masalahnya dari politik kodifikasi ya.
Jadi tim perumus berupaya untuk melakukan rekodifikasi.
Jadi mengkitabkan kembali semua ketentuan hukum pidana dalam satu buku secara sistematis dan lengkap gitu.
Nah, tapi persoalannya memang rekodifikasi ini tidak hanya, kalau kita bicara soal konsolidasi hukum pidana, mengumpulkan semua ketentuan hukum pidana dalam satu buku secara sistematis dan lengkap.
Jalannya bukan hanya kodifikasi, tapi juga ada kompilasi misalnya gitu kan.
Yang selama ini juga saya kira ini kritik buat pemerintah ya tidak pernah dikeluarkan.
Padahal misalnya kalau kita lihat Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2004, Bu, itu kan ada juga misalnya soal perpres terkait dengan kompilasi aturan undang-undang misalnya gitu ya.
Jadi pemerintah menerbitkan memang kompilasi undang-undang mana yang berlaku, delik-delik mana yang berlaku gitu.
Jadi kalau dikatakan tadi ada 250 ketentuan undang-undang di luar KUHP yang tersebar di mana-mana itu.
Jalan keluarnya bukan hanya kodifikasi, tapi juga bisa melakukan kompilasi gitu ya.
Jadi ada jalan-jalan lain.
Kenapa kodifikasi menjadi penting?
Karena itu permasalahan hari ini.
Kalau kondisinya sekarang misalnya ya, kita ada 103 KUHP yang mengatakan yang kurang lebih sama dengan apa yang dicantumkan dalam RKUHP gitu.
Bahwa ketentuan buku 1 misalnya itu berlaku untuk semua ketentuan pidana kecuali ditentukan lain oleh undang-undang yang khusus tadi gitu.
Nah, persoalannya secara waktu memang berbeda.
Kalau.
KUHP.
Dia KUHP dulu, baru kemudian undang-undang tipikor dibentuk gitu.
Nah, sekarang kan tidak, undang-undang tipikornya sudah.
Maka ada RKUHP.
Maka kalau dibilang nanti kan undang-undang tipikornya spesialis.
Nah, maka bisa diberbenturan dengan apa? Dengan undang-undang yang baru mengalahkan undang-undang yang lama.
Perdebatan ini akan terus terusan muncul.
Mana yang spesialis kemudian dibenturkan dengan undang-undang yang baru mengesampingkan undang-undang yang lama gitu.
Itu kalau kita bicara jadi hal signifikan ya soal yang.
Sangat signifikan gitu. Sebelumnya ya.
Dan itu tadi dikatakan bahwa itu akan berdampak pada penentuan.
Mana yang berlaku dan tidak berlaku gitu.
dan saya kira itu memang menjadi masalah dalam penegakan hukum
Saya kira itu penting untuk diidentifikasi.
Kira-kira kalau dihadapkan pada asas selek spesialis sistematis, misalnya pasal 14 Undang-Undang Tipikor yang mengatakan bahwa
Semua delik yang dinyatakan secara tegas sebagai tindak pidana korupsi. Tipikor.
Maka yang berlaku adalah kewenangan KPK gitu misalnya.
Tapi kalau di undang-undang yang baru, maka yang berlaku nanti adalah RKUHP.
Kecuali ada ketentuan peralihan.
kecuali ada ketonton perahlian nah itu jadi persoalan
itu catatannya bu ya kecuali ada ketonton perahlian
itu harus ditentukan dinilai dari sekarang
Dinilai dari sekarang.
Diidentifikasi kira-kira kalau ini berlaku berdampak pada efektivitas penegak hukum atau tidak.
Itu yang kedua.
Yang ketiga saya kira memang kalau kita bicara soal tidak belum ke buku dua tapi ke buku satu ya.
Maka memang ada standar yang sedikit berbeda gitu.
Kalau di KUHP misalnya, memang untuk percobaan kan dikurangi sepertiga dari ancaman pidana pokok.
Sementara kalau di RKUHP dikurangi 2/3.
Sementara kalau di undang tipikor.
Itu dikatakan sebagai the
Selesai.
Jadi ancamannya sama dengan pelaku yang melakukan salah.
Tindak pidana khusus delik selesai. Nah, begitu.
Begitu juga misalnya juga dengan pembantuan.
Dengan perhitungan yang sama.
Maka di Undang Undang Tipikor juga dikatakan bahwa itu delik selesai gitu.
Sementara di RKUHP tidak.
Maka 2/3 ya, Bu.
Nah, itu menjadi pertanyaan kenapa kemudian gradasinya berbeda-beda.
Padahal kalau kita bicara soal tindak pidana khusus.
Untuk beberapa pelanggaran HAM dikatakan selesai, Bu.
Persiapan misalnya itu diancam sebagai delik selesai.
Kenapa untuk tindak pidana khusus hak asasi manusia?
Misalnya gitu ya, percobaan dikatakan sebagai delik selesai.
Sementara di korupsi yang juga tindak pidana khusus.
Diartikan oleh tim perumus.
Itu tidak delik selesai misalnya.
Itu jadi pertanyaan.
Itu saya kira jadi perlu diklarifikasi oleh Bu Eni.
Ada perbedaan di situ ya.
saya kira ada standard yang berbeda
Tapi sebelum ke Bu Eni lagi.
Saya kembali ke Bang Rasa Mangala tadi.
Kalau misalnya ada ketentuan peralihan tadi.
Misalnya khawatir mana yang akan digunakan.
Kalau yang digunakan undang-undang tipikor.
Kan tidak ada kewenangan KPK.
Ataupun kualitas.
Penurunan kualitas pemberantasan korupsi.
Yang dikhawatirkan itu ada muncul begitu.
Hari ini aja kita punya perdebatan panjang.
Soal isu RKUHP ini substansinya.
Terkait dengan undang-undang khusus.
Yang ada di luar KUHP.
Ada perdebatan panjang.
Kami yakin bahwa perdebatan ini nanti.
Kalau ini jadi memang tetap dimasukkan.
Akan dibawa ke pengadilan.
Ke dalam penegakan hukum.
Perdebatan ini akan dibawa.
Ini akan menyita energi.
Menyita waktu kita untuk menyelesaikan persoalan ini.
Soal siapa dari perdebatan ini yang menang.
Nanti mungkin logikanya begini.
Kalau yang di JR nanti mungkin bukan KUHP-nya.
Tapi undang-undang tipikornya nanti yang di JR.
Supaya menyesuaikan kepada KUHP.
Anda membacanya ke sana justru khawatirnya.
Justru itu kekhawatiran kita.
Sudahlah tegas saja.
Hari ini juga ketentuan pasal 103 KUHP.
Sudah menentukan bahwa tindak pidana khusus.
Berlaku di luar KUHP.
Sudah diamini di dalam KUHP sekarang.
Dan itu kita bisa melihatnya.
Sebagai bridging sebenarnya.
Sampai di situ aja.
Sampai di situ saja.
Tanpa perlu mengambil sejumlah pasal di dalam.
Kemudian untuk memasukkan hanya sekedar untuk bicara.
Ini adalah bagian dari kodifikasi.
Kemudian terkait yang disampaikan Miko tadi.
Kalau kita mau lihat di pasal 3 misalnya.
RKUHP sekarang menyebutkan.
Kalau kejahatannya sudah terjadi.
Dan terjadi perubahan undang-undang.
Maka yang digunakan adalah undang-undang.
Yang paling baru.
Paling baru itu RKUHP itu ya.
Kecuali undang-undang lamanya.
Ketentuannya lebih meringankan untuk pelaku atau terdakwa.
Itu pasal 3-nya.
Jadi nanti kalau lebih berat ya.
Mengacu yang baru.
Mengacu yang baru.
Mana yang paling meringankan?
Kita akan berdebat soal.
Apakah kita akan pasal 3?
Gunakan pasal 3 ini.
Atau kita akan gunakan pasal peradilan yang tadi.
Soal bahwa pitsus berlaku pitsus.
Ini akan menjadi perdebatan panjang.
Jadi menurut hemat kami.
Ini sudah energi kita akan terbuang ke sana.
Dan jadi tidak produktif untuk penegakan.
Jadi menurut Anda lebih baik tidak usah dimasukkan ke sana?
Sudah tidak usah dimasukkan.
Jadi maksudnya soal pasal tentang tindak pidana korupsi ini.
Tidak perlu dimasukkan khusus di situ.
Tapi berarti kosong dong.
tidak tidak mengatur sama sekali memang
Seluruhnya sudah diatur di dalam undang-undangnya tersendiri.
Tidak perlu dicabut 1, 2, 3 pasal untuk dimasukkan.
Itu nggak perlu lagi.
Sudah cukup di undang-undang sendiri.
mungkin tidak seperti itu
Sebelum ke Bu Eni.
Itu juga penting.
Untuk mengklarifikasi kira-kira ya, Bu.
Apa penentuan misalnya?
Apa dasar penentuan satu tindak pidana dinamakan dengan core crime?
Sehingga si generic crime ini dimasukkan dalam rancangan KUHP.
Nah, padahal kalau kita lihat di Undang-Undang Tipikor.
Misalnya 30-an jenis dan bentuk tindak pidana korupsi kan.
Sementara di RKUHP hanya 6 gitu.
Ditambahkan 4 dari UNCAC gitu.
Nah, itu justifikasinya dari mana kemudian kita menentukan.
Sehingga bisa dimasukkan ke RKUHP.
Sementara yang lain biarkan.
Undang-Undang Tipikor gitu.
Saya boleh konfirmasi sedikit soal kehadiran KPK.
Sebenarnya gini poinnya.
Agar biasa Bu Eni lebih fokus juga menjawab pertanyaan yang mana nih.
Kalau kebanyakan melebar.
KPK memang betul diundang untuk hadir di rapat rapat pembahasan bersama pemerintah.
Kita hadir beberapa kali.
Kemudian kami juga menyampaikan pandangan kami terkait KUHP.
Tapi terakhir-terakhir ini kami melihat bahwa.
Pandangan yang kami sampaikan juga.
Rasanya tidak dipertimbangkan sama sekali.
Rasanya sih jadi tidak fair juga.
Mulai kapan itu tidak dipertimbangkan itu?
Terakhir kami beberapa bulan yang lalu lah.
Masih mungkin 6 bulan yang lalu kami.
Dijawab sama Bu Eni.
Masa nggak tahu?
Jadi rasanya Rasa tidak dipertimbangkan.
Nggak fair begitu.
Kalau kemudian kami hadir terus hanya untuk mendengarkan.
Dan kemudian digunakan sebagai justifikasi.
Bahwa sebagai tim sudah setuju begitu kan ini.
Satu persatu Bu ya. Yang
Dimulai dari yang terakhir dulu nih.
Dari KPK ini.
Soal apa tidak dipertimbangkan pendapatnya.
Ini kan KUHP itu bukan KUHP-nya untuk pemerintah.
Ini kan adalah hukum pidana untuk kita semua.
Nggak ada ya kita mengklaim.
Ini adalah KUHP-nya.
Apalagi Kementerian Hukum dan HAM nggak ada.
Makanya dari proses awalnya itu.
Kita selalu kemudian melibatkan semua stakeholders terkait.
Siapa pun kita dengar.
Film yang mereka tayangkan dari teman-teman ini.
Cerita bagaimana kemudian mereka mensimulasi.
Itu pun kami tayangkan itu.
Di seluruh tim apa namanya KUHP.
Supaya mereka tahu nih.
Ada gambaran di masyarakat seperti ini.
Jadi nggak ada yang istilahnya.
Kami kemudian mengklaim.
Ah udahlah KPK kita tidak, nggak ada.
seperti itu nggak ada
Tapi KPK-nya merasa tidak dipertimbangkan pendapatnya.
Itu mungkin perasaan subjektivitas.
Nah, supaya lebih detail pendapat yang seperti apa yang nggak dipertimbangkan?
Saya sedikit aja.
Misalnya terakhir pertemuan kita.
Bicara soal pertanggungjawaban korporasi.
Jadi ke depan KUHP kita.
Bukan cuma orang yang bisa jadi tersangka dan terdakwa.
Tapi korporasi juga bisa jadi tersangka terdakwa.
Kami sampaikan bahwa di Undang-Undang Tipikor.
Menggunakan pendekatan vicarious liability.
Tidak harus direksinya, komisarisnya, atau pejabat tinggi.
Tetapi pegawai rendahan pun supir.
Kalau melakukan memberi suap.
Maka korporasi bisa ditarik tanggung jawab.
Ya, itu sebetulnya sudah.
Substansi ini juga.
Ya, dimasukkan bahwa korporasi bertanggung jawab secara pidana.
tapi masih tetap yang tingkat tingkat tinggi
Ya, tetapi dengan persyaratan bahwa level pelaku fungsional.
Dalam arti bahwa direksi, komisaris.
Mungkin pejabat di dalam korporasi yang melakukan.
Baru bisa dijerat.
Padahal dengan perkembangan.
Kompleksitas korporasi yang banyak lagi.
menggunakan orang orang yang rendah di bawah
sopir dan lain sebagainya
Sulit untuk mengejar itu. Gitu.
Tapi kita sudah sampaikan itu.
Tetapi hari ini yang kita dapat draftnya.
Ya masih begitu lagi.
Oke, Bu Eni sabar dulu sebelum menjawabnya, Bu ya.
Ada banyak Bu ya pertanyaan-pertanyaan.
Tapi kami akan segera kembali mendengarkan jawaban Bu Eni setelah jeda berikut.
Langsung saja kita menuju ke Bu Eni untuk menjawab soal pendapat KPK.
Yang tidak dipertimbangkan tentang korporasi dan lain sebagainya misalnya.
Memang draft itu kan dinamis sekali ya.
Karena banyak sekali masukan.
Sehingga draft yang dipegang oleh teman-teman.
Saya belum tahu persis.
Terakhir mungkin draft yang Maret atau Februari.
Kalau draft yang sekarang sudah draft bulan Mei.
Jauh berbeda, Bu.
Banyak perbedaan di situ.
Jadi kami juga harus konsisten kepada salah satunya pemidanaan.
Jadi konsistensi harus kami bangun di situ.
Sehingga memang ada beberapa perbedaan.
Terus kemudian terkait dengan korporasi.
Memang ini sesuatu yang baru sebetulnya.
Karena di dalam KUHP ini kita ada tiga subjek ya.
Satu orang dewasa, kemudian bicara anak dan korporasi.
Yang disebutkan tadi.
Itu sudah kita diskusikan panjang lebar.
Dengan aparat penegak hukumnya.
Termasuk dari hakim yang selama menangani itu.
Dan KPK juga ada di situ dan sudah memberikan masukan.
Seingat saya dari Biro Hukum.
Atau Mas Mala yang ada di situ.
Ini yang kemudian pada saat berikutnya kami rapat-rapat lagi.
Itu yang kemudian kami lihat peluang mana.
Yang kira-kira belum kita kemudian masukkan.
Yang memungkinkan jangan sampai kemudian ada peluang.
Orang bisa melakukan tindak pidana. Gitu.
Terkait dengan korporasi.
Jadi itu pun sudah kami akomodasi.
Ya seperti itu.
Jadi tidak ingin kita.
Kalau soal level pelakunya yang diusulkan KPK itu.
Jadi kita tidak ingin.
Jangan sampai kita menyiapkan undang-undang ini kan 50 tahun loh.
Udah sekian lama dan hampir semua ahli pidana terlibat di dalamnya.
Masa karena ada hal yang kecil.
Kelewat gitu loh.
Tapi penting menurut mungkin.
Iya dong, kita paham itu.
Ada penjara, ada denda.
Kita kan bicara hukum pidana gitu ya.
Dan ini menjadikan konstitusinya lagi kalau bisa gitu ya.
Dan kita tidak punya terjemahan resmi loh sampai hari ini.
Terjemahannya masih macam-macam gitu ya.
Ada 9 terjemahan itu.
Sehingga kita memang berharap ini bisa menjadi sesuatu yang tuntas.
Dan kita tidak pernah berharap menyiapkan ini untuk dibawa ke MK juga tidak pernah.
Jadi ini bicara soal target sebenarnya Bu akhirnya.
Ya, target ini sudah.
Sebentar, target sudah lama ya.
Jadi sudah sangat lama sekali.
Jadi tidak pernah kami sampai tidak mengakomodasi.
Makanya dari awal kesepakatan tuh.
Mari kita terbuka untuk pembahasan ini.
Jadi nggak pernah ada kita tutupi.
Jadi kita benar-benar kita lakukan itu.
Sehingga ketentuan ketentuan seperti tadi di
103 KUHP yang lama.
Itu juga ada di 201.
Dia eksis di situ.
Artinya inilah peluangnya untuk kemudian.
Menetapkan semua kewenangan kewenangan lembaga yang khusus itu tetap berjalan.
Dengan hukum acaranya, dengan kewenangan kelembagaannya.
Bahkan untuk yang
Ketentuan peralihan yang ada.
Peralihannya banyak sekali.
kalau kita lihat undang undang satu ratus empat puluh lima
Ya, tentang pemberlakuan KUHP Belanda itu.
Itu yang namanya ketentuan bagian pemberlakuannya luar biasa panjang.
Kami juga menyiapkan sedemikian rupa.
Jadi tidak ada peluang orang memberikan tafsir yang lain.
Mana yang mau dipakai ini?
Kekhawatiran akan adanya perdebatan di suatu saat nanti ketika ini sudah berlaku Bu ya.
di suatu saat nanti
Nanti kemudian ada sebuah kasus.
Maka ada perdebatan.
Gunanya.
core crime tadi yang disebutkan tadi
Itulah yang namanya gunanya ketentuan peralihan.
Jadi ketentuan peralihan itu tidak sekedar hanya klausul yang sederhana.
Jadi ketentuan pelayanan itu sangat memainkan.
Bagaimana kemudian kita harus membuat eksistensi ya.
Sekian banyak undang-undang yang ada gitu.
Karena yang kita masukkan kan tidak hanya tipikor.
Tidak hanya kemudian terorisme.
Ada beberapa undang-undang lain di situ.
Yang kemudian kita harus jelaskan.
Ini gimana kemudian para aparat penegak hukum membaca dan memahami.
Untuk mereka tegakkan ketentuan itu.
Sehingga ketentuan peralihan itu luar biasa.
Banyaknya nanti di situ.
Untuk menentukan bagaimana.
Secara lebih hemat tadi menurut pandangan dari KPK tadi.
Misalnya daripada akan ada potensi yang mungkin bisa juga nggak terjadi.
Tapi KPK melihat itu bisa saja terjadi.
Sehingga energi itu terkuras di sana, bukan dalam pemberantasan korupsinya.
Bukankah lebih baik menurut KPK?
Itu sebaiknya tidak masuk saja di KUHP.
Tapi sudah ada undang-undang sendiri yang mengatur kekhususan.
Iya, sampai sekarang kami diperbolehkan undang-undang itu.
Nggak ada yang diambil, nggak ada yang dikurangi.
Bahkan kan diberikan.
Mesti di clearkan dulu, Bu.
Mesti lebih jelas dulu.
Ada 10 pasal delik korupsi yang dimasukkan dalam KUHP. Enggak, itu hanya diambil.
Pasal itu diambil dari existing regulasi hari ini.
diambil dari undang undang tiga puluh satu
31. Ada.
Enam pasal yang diambil.
Pasal tambahan dari UNCIC.
Jadi semuanya ada 10 pasal.
Jadi jangan dibilang tidak ada yang mengambil.
Itu diambil 6 pasal masuk ke dalam KUHP sekarang.
Diambil itu untuk tujuannya diturunkan ini ya?
Iya, dimasukkan dengan beberapa.
Tadi saya sampaikan beberapa delik di dalamnya.
Beberapa sanksi di dalamnya kemudian terjadi penurunan.
Misalnya pasal 2 yang sekarang diancam 4 tahun, maksimal 20 tahun.
Jadi 2 tahun maksimal 20 tahun. Seterusnya.
Kami paham itu.
Makanya tadi pada saat rapat di DPR kan saya jelaskan.
Bahwa kita punya konsep ini tadi.
Gimana kita kemudian harus memikirkannya ketika.
Tipikor tidak kita lakukan proses perbaikannya seperti di terorisme.
Terorisme dia tetap pakai yang 20 tahun dia di situ.
Karena dia duluan sebelum KUHP ini ada.
Gitu. Nah, ini yang perlu nanti di bridgingkan dalam ketentuan peralihannya lagi.
Jadi ini tadi sudah saya sampaikan.
Ini menjadi persoalan nanti.
Kalau kita tidak clearkan di sini.
Bang Miko catatannya akan kami dengarkan begitu ya setelah jeda berikut ini.
Karena memang fokusnya nanti apakah memang permintaan KPK lebih baik presiden begitu ya.
Mengirimkan surat ke presiden untuk mencabut pasal tipikor ini dari RKUHP.
Apakah sebaiknya diwujudkan atau tidak.
Kami akan segera kembali.
Kalau awal dari perbincangan ini kan sebenarnya ketika KPK menyurati presiden.
Dan juga ada dari tim pembahas begitu ya, dan juga termasuk panja.
Intinya adalah meminta presiden agar mencabut sajalah pasal tipikor ini dari RKUHP.
Karena khawatirnya malah akan terjadi perdebatan ketika ada penegakan hukum nanti.
Mana yang digunakan begitu.
Walaupun Ibu Eni sudah mengatakan ada ketentuan peralihan.
kalau anda sendiri melihatnya seperti apa
Lebih baik dikeluarkan saja pasal ini atau bagaimana?
Saya kira ketentuan peralihan juga tidak menyelesaikan masalah ya.
Bu Eni. Tidak menyelesaikan masalah.
Karena begini, kondisinya memang berbeda.
Kalau ketentuannya sama di 103 KUHP yang berlaku saat ini dengan 205 rancangan KUHP itu sama bunyinya.
Kira-kira mengatakan bahwa semua ketentuan-ketentuan umum dalam buku satu itu berlaku.
Untuk undang-undang di luar KUHP, kecuali dinyatakan berbeda atau dinyatakan lain.
Tapi persoalannya adalah Undang-Undang Tipikor dibentuk setelah KUHP.
Dan kalau dalam konteks RKUHP dia sebelum RKUHP.
Kalau dibilang exit strateginya adalah memang memberikan solusi pada ketentuan peralihan.
Misalnya dalam satu kasus katakanlah yang akan ada perdebatan ya.
Soal mana yang spesialis dan mana yang tadi yang baru mengesampingkan yang lama gitu.
Karena kalau kita bilang yang spesialis, maka oke berlaku undang-undang tipikor.
Tapi kalau yang berlaku adalah yang baru, maka yang berlaku adalah rancangan KUHP.
Dengan kondisi pengaturan standarnya yang berbeda-beda.
Kalau dibilang ancaman pidananya turun semua, saya nggak setuju juga.
Karena ada beberapa ancaman yang naik juga.
Jadi satu sisi ada yang naik, ada yang turun, ada yang naik, ada yang turun gitu.
Jadi berbeda-beda memang ancamannya.
Begitu juga standar buku satunya misalnya tadi ya.
Soal pidana percobaan yang harusnya dalam undang-undang tipikor standarnya sama dengan pelaku yang menyelesaikan deliknya.
Tapi di dalam rancangan KUHP hanya sepertiga dari ancaman pidana pokok misalnya gitu.
Nah, dengan kondisi itu dan kemudian ancaman-ancaman yang berbeda itu.
Maka kemudian jadi pertanyaan.
Mana yang berlaku?
Apakah nanti yang berlaku adalah undang-undang tipikor?
Yang kemudian itu berlaku juga pasal 1 ayat 1 angka 1.
Undang-Undang KPK yang mengatakan bahwa kewenangan KPK berdasarkan pada Undang-Undang Tipikor yang berlaku saat ini.
Atau kemudian undang-undang yang baru itu rancangan KUHP gitu.
Yang tadi masih jadi persoalan.
Itu yang pertama.
Yang kedua saya kira memang perlu dilakukan sebelum diundangkan nanti ya.
Ini perlu dilakukan studi implikasi.
Kira-kira ketika diundangkan dengan model demikian.
Apa yang akan terjadi pada efektivitas penegakan hukum itu?
Jangan-jangan memang jadi akan ada masalah gitu ya.
Sehingga harus diukur cost and benefitnya apakah lebih baik dengan sistem seperti ini.
Atau memang perlu diadakan perombakan?
dan itu memang membutuhkan waktu
Waktu yang lama.
Saya paham lah, tim perumus juga sudah bertahun-tahun membahas RKUHP gitu ya.
Bahkan prosesnya panjang sekali.
dari tahun seribu sembilan ratus enam puluh tiga seminar hukum nasional pertama itu berlatihan diganti
Tim perumusnya gitu.
Nah, usaha besar ini kemudian bisa jadi sia-sia.
Kalau nanti misalnya rancangan KUHP ini tidak diterima oleh stakeholder gitu.
Atau rancangan KUHP tidak diterima oleh masyarakat secara luas gitu kan.
Lebih baik saya kira memang dilakukan peninjauan kembali terlebih dahulu.
Kemudian dilakukan studi implikasi.
nah dan yang penting adalah kalau memang tujuannya untuk mengembangkan
Kalau memang tujuannya untuk mengkonsolidasikan hukum pidana.
Saya kira memang pilihan yang paling tepat adalah amandemen terbatas gitu.
Jadi sekarang KUHP diterjemahkan terlebih dahulu.
Ditetapkan peraturan presiden misalnya.
ini bukan langkah mundur lagi kalau tadi
Saya kira tidak gitu.
Ini mencari solusi yang paling.
Saya berusaha untuk tidak menjadi fatalis gitu ya.
Untuk menolak semuanya kemudian atau masukkan semuanya.
Tapi bagaimana memberikan solusi kepada tim perumus?
Supaya apa usaha dan kerja kerasnya juga dihargain gitu.
Saya kira memang amandemen terbatas itu.
Salah satu pilihan.
Yaitu pertama, pemerintah menerbitkan peraturan presiden terlebih dahulu.
Untuk menetapkan mana kira-kira terjemahan yang digunakan.
Itu yang pertama untuk KUHP.
Kemudian yang kedua, dilakukan evaluasi terhadap ketentuan-ketentuan KUHP yang berlaku saat ini.
Nah, setelah itu dilakukan konsolidasi.
Dalam bentuk apa?
Pemerintah mengeluarkan peraturan-peraturan presiden untuk ketentuan-ketentuan pidana di luar KUHP ya.
Apakah yang berlaku?
Kemudian ada juga yang tidak berlaku oleh putusan Mahkamah Konstitusi misalnya gitu ya.
Jadi saya kira itu solusi-solusi yang paling baik.
Dan solusi itu akan lebih kadar resikonya lebih sedikit dibanding kemudian melimpahkannya pada ketentuan peralihan saja.
Oke, sebagai kesimpulan dari KPK.
Jadi intinya tetap ingin menginginkan lebih baik ini tidak masuk dalam pasal tipikor ini yang kemudian bisa rentan terjadi perdebatan di kemudian hari begitu ya.
Saat penegakan hukum lebih baik tidak masuk saja dalam RKUHP atau bagaimana?
Atau Anda masih ada punya solusi lain?
Ya, saya pikir KPK tetap konsisten dengan apa yang kami sampaikan sebelumnya.
Bahwa sebaiknya memang.
Delik khusus, delik korupsi di dalamnya termasuk, itu dikeluarkan saya dari KUHP.
Delik khusus semuanya ini, delik khusus ya?
Sebenarnya secara umum, secara keseluruhan delik khusus ini memang ada penolakan bukan cuma dari KPK.
BNN juga minggu lalu kami bertemu BNN menyampaikan juga sebenarnya BNN keberatan.
Dan hari ini juga BNN dalam pembahasan-pembahasan sudah tidak ikut lagi dalam pembahasan dengan pemerintah.
Karena posisinya sikap yang sama dengan kita KPK.
Dan sudah menyampaikan surat juga informasi yang saya terima.
Nah, untuk itu saya pikir kalau pemerintah hari ini memang mau serius memberikan dukungan terhadap pemberantasan korupsi,
Akan sangat baik saya pikir mendengarkan aspirasi dalam konteks kami sebagai penegak hukum.
Dari sisi drafter tentu kami menghargai kerja keras seperti disampaikan Miko Ginting.
Tapi muara proses ini semua nanti ke penegakan hukum.
Kami yang akan melaksanakannya.
Sehingga nanti problem apa di lapangan.
Sudah bisa memprediksi kemungkinan kemungkinan buruk yang akan terjadi.
Dan sudah banyak peristiwa yang kami lalui bahwa tadi Mas Indra sampaikan bahwa aturan jelas pun diuji lewat pra peradilan, judicial review.
Ini jadi perdebatan yang melelahkan sebenarnya.
Padahal kita mau buru-buru ini memberantas korupsi.
Dan untuk itu banyak juga legislasi lain yang prioritas seperti pembatasan transaksi tunai.
Kemudian perampasan aset yang perlu dikerjakan lebih dahulu.
Mungkin itu bisa jadi prioritas ketimbang bicara soal KUHP ini yang menghabiskan banyak waktu.
Bu Eni sebagai penutup bagaimana Bu Eni?
Ini surat dari KPK akan berbalas dengan indah atau tidak ini kemudian?
Kalau surat kan sudah berkali kali ya.
oh sudah berkali kali
langsung juga sudah
tidak pernah dibalas jangan jangan sama bu heni ini
Kita selalu komunikasi sekali dengan mereka.
Jadi begini, kalau kemudian kita mau menetapkan terjemahan resmi, saya yakin tidak akan dilakukan.
90%, hampir selesai kita.
Termasuk bagaimana kita menetapkan pola pemidanaan yang selama ini kita tidak punya gitu ya.
Kita sudah lakukan itu.
Hanya problemnya adalah terkait tadi bagaimana penegakan hukumnya.
Ini sebetulnya setiap pasal ketika kami tayangkan, itu yang membacakan bukan para perancang.
Tetapi adalah aparat penegak hukum.
Kemudian mereka kita buat semacam devil advocates-nya.
Untuk melihat nih, kalau yang begini ini kira-kira apa dampak yang akan timbul?
Jadi bukan dilihat sekedar normatifnya, tapi implikasinya itu juga diperhatikan.
contohnya siapa misalnya bu yang penegak hukumnya
Dari kejaksaan, kemudian termasuk KPK sebenarnya.
Ada kejaksaan, kemudian hakim.
BNN benar nggak sudah juga tidak hadir?
Kebetulan narkotika itu sekarang kan sedang kami susun rancangan undang-undang narkotika.
Jadi kami ingin menata sedemikian rupa terkait dengan narkotika yang juga kami masukkan dalam TP khusus, delik khusus di sini.
Jadi terkait dengan narkotika itu memang kami punya satu keinginan untuk memperjelas.
Rehabilitasi sebagai salah satu pilihan di luar yang namanya penjara gitu ya.
Jadi ini sudah selesai gitu loh.
Jadi kita konsentrasi kemarin itu narkotika BNN termasuk di situ sebetulnya.
Tapi terkait dengan yang ini juga mereka dari awal juga.
Intinya mungkin nggak kemudian mencabut delik khusus ini dari RKUHP sejauh ini?
apakah sudah dikonsultasikan dengan menteri atau dengan presiden juga
Ya itu kan, ini kan Pak Menteri kan sebagai pemegang surpresnya.
Jadi memang ini sudah kesepakatan bahwa kita hanya memasukkan core crime tanpa menghilangkan kewenangan lembaga.
jadi tidak mungkin dicabut juga ya dari
Nggak ada lembaga yang dihilangkan kewenangannya.
Kalau kita bicara pelemahan, sekali lagi bicara kewenangan yang diambil.
Ini nggak ada sama sekali yang diambil.
Dan ini penegasan tadi itu sudah kita munculkan misalnya kalau kita melihat pasal 2.
Itu kemudian seperti apa.
Yang penting tidak boleh ada yang berbeda.
Sehingga menimbulkan tafsir yang berbeda di situ.
Baik, kita tunggu saja nanti pembahasan selanjutnya dan bagaimana KPK juga akan berkoordinasi lagi tentu saja ya.
Masih mungkin datang nggak kira-kira untuk ikut pembahasan memasukkan pendapat-pendapat itu?
Saya kira kita nanti pikirkan upaya lain lah.
Oke, baik, terima kasih Bang Miko, terima kasih Bang Mala dan juga.
Atas waktunya malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami.